Kenapa si Randy asistennya Al?
Bisa datang ke rumah almarhumnya Pak Jaja.
Randy ke rumahnya Pak Jaja?
Tadi aku pergi ke sana.
Sekalian berbela sungkawa dengan Rafael.
Siapa tahu dapat informasi apa.
Saya nggak butuh terima kasih kamu, Din.
Bahwa saya menyesal sudah melakukan semua itu ke kamu.
Dan beri saya kesempatan untuk bahagiain kamu, Din.
Tapi kalau mereka berpelukan seperti itu.
Mereka sudah rujuk.
Kalau hari ini ada meeting evaluasi.
Dengan PT Holdings, Pak.
Aku harus pergi, ada meeting.
Ya udah kau pergi aja, Mas.
Kan ada aku sama mama yang bisa jagain papa.
Kamu fokus sama kesehatan papa ya.
Nanti setelah papa sembuh.
Kita selidiki sama-sama.
Siapa yang udah bunuh Roy.
Bertahun-tahun yang lalu loh.
Gak cukup bukti untuk menguatkan itu, Mas.
Kalau misalkan aku yang gak bersalah.
Dulu saya juga yang meminta saksi.
Agar memberatkan tuduhannya terhadap kamu.
Karena saat itu saya benar-benar yakin.
Dan saya mau kamu dihukum seberat-beratnya.
Karena kamu udah nolongin papa.
Udah datang juga ke tempat sidang.
Dan makasih juga mau berjalan sama aku lagi, Mas.
Saya yang harusnya berterima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah memberikan saya kesempatan.
untuk menembus semua kesalahan saya kepada kamu
Terima kasih.
Ya udah, saya berangkat.
itu sudah sangat menyenangkan

terima kasih ya
ya ya siapkan
terima kasih ya
Ada apa Randy pergi ke rumah?
Almarhum Pak Jaja.
Randy ketemu Nino di rumah Pak Jaja.
Nino udah sampai belum?

Kok serius banget?
Bukan kewajiban saya untuk menjawab pertanyaan Anda.
Pasti ada yang disembunyikan Aldebaran.
Aku harus cari tahu.
Apa hubungannya Randy dengan Pak Jaja?
Kamu udah di sini?
Kamu tadi ketemu sama Al?
Cuma nanya aja.
Kenapa si Randy asistennya?
Bisa datang ke rumah almarhumnya Pak Jaja.
Randy ke rumahnya Pak Jaja?
Tadi aku pergi ke sana.
Sekalian berbela sungkawa dengan Rafael.
Mas, ya kita mau nanya-nanya lah sama Bu Yuli.
Siapa tahu dapat informasi apa.
Tapi nggak sengaja ketemu Randy di situ.
Dia pasti disuruh sama Al.
tidak ada yang tahu
Sebenarnya ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Ya, barangkali kamu tahu sesuatu dan bisa bantu aku sama Angga.
tidak ada yang tahu
Soal pembunuhan Roy.
soal pembunuhan roy
Michelle sama Angga kan juga lagi nyelidikin ini.
Al nyelidikin ini bareng sama mereka. Aduh, ini kan.
Kenapa sih sekarang pada ribet ngurusin ini? Padahal kan kasusnya udah lewat.
Sama Angga kan juga lagi nyelidikin ini.
Bareng sama mereka.
Ini kenapa sih sekarang pada ribet ngurusin ini?
Padahal kan kasusnya udah lewat.
Enggak.
Gue gak boleh diam aja.
Gue harus tahu.
Sejauh apa mereka semua nyelidikin soal ini.
Nggak, cuma penasaran aja ngapain Randy.
Datang ke rumahnya Pak Jaja.
Nanti aku selidiki.
Soal mobil bapak yang tadi di jalanan.
Saya udah telepon driver, Pak.
Tadi waktu kamu ke rumah Yuli ketemu Nino?
Lain kali kamu harus lebih hati-hati, Ren.
Kamu tahu kan ini orangnya seperti apa?
Kalau Nino sampai tahu dulu saya pernah menugaskan kamu.
Agar Pak Jaja memberatkan kesaksiannya terhadap Andin dalam persidangan.